Diiringi alunan musik tradisional, sekitar 200 ibu rumah tangga ini.
Mementaskan tari gambyong secara kolosal di lapangan Desa Pakahan.
Kecamatan Jogonalan, Klaten, Jawa Tengah pada Minggu siang.
Pementasan tari Gambyong secara kolosal ini digelar untuk memperingati Hari Ibu.
Kegiatan ini juga digelar sebagai upaya melestarikan budaya tradisional.
Para ibu ini berasal dari beragam profesi.
Dari pedagang, guru, aparatur sipil negara, hingga seorang penjahit.
Latihan menari ini dilakukan sejak 2 bulan lalu.
sebenarnya ini latar utamanya adalah tari gamlyong itu termasuk tari yang populer

Masih terkait dengan peringatan Hari Ibu.
Perhimpunan Saudagar Muslimah bersama Perkumpulan Warga Tulang Sehat Indonesia.
Mengajak ibu-ibu dan lansia olahraga mencegah terkenanya osteoporosis pada Minggu siang.
Di Taman Lapangan Banteng, Jakarta Pusat.
Acara ini diikuti oleh ibu-ibu se-Jabodetabek dan juga dihadiri.
Wakil Presiden Wuri Ma'ruf Amin.
Acara ini juga bertujuan memberikan penyuluhan kepada ibu-ibu dan lansia.
Tentang bahaya penyakit osteoporosis.
Tim Liputan CNN Indonesia.